Dan saat ini kita akan segera menuju ke Hotel Sultan untuk mengikuti konferensi pers terkait batas akhir pengosongan lahan Hotel Sultan.
Untuk mengosongkan lahan pada Blok 15 kawasan GBK ini telah berakhir.
Kedatangan PPK GBK bersama dengan para aparat penegak hukum, yakni dari kewilayahan, ada dari kepolisian.
Ditemani juga dari Satpol PP dan TNI. Itu dilanjutkan dengan pemasangan spanduk di sejumlah titik.
Dengan jelas kita memberikan penegasan bahwa Blok 15 adalah kawasan GBK yang juga merupakan barang milik negara.
PPK GBK.
Telah mengirimkan beberapa kali surat kepada manajemen PT Indobuildco mengenai pengosongan lahan ini.
Hak guna bangunannya yang dimiliki telah berakhir.
Di mana sebenarnya pada tenggat waktu itu sudah selesai di Maret dan April.
Nanti tim kuasa hukum akan lebih detail.
Saya juga di sini berterima kasih sekali kepada Bapak Kapolda dan juga Bapak Pangdam Jaya.
Yang senantiasa membantu, menemani, memastikan bahwa kita bisa berjalan dengan baik.
Juga terima kasih kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Serta perwakilan wilayah lainnya yang hadir bersama kami tadi.
Mungkin itu dulu dari saya.
Nanti saya serahkan kepada Pak Chandra dan Pak Saur.
Terima kasih, Mas Haris.
Langsung saja, Pak, izin Pak Sesmen.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang teman-teman sekalian.
Jadi apa yang kita lakukan tadi sebetulnya adalah dalam satu kerangka besar penyelamatan aset negara.
Ini pernah kami sampaikan.
Dan hari ini kita lakukan.
Prosesi pengosongan, tapi dengan cara yang sangat persuasif.
Jadi kami memasang spanduk, kemudian plang pengumuman bahwa lahan di Blok 15 ini.
Yang sekarang ada Hotel Sultan dan Residence ini.
Adalah termasuk dalam HPL 1 Gelora yang dimiliki oleh Kementerian Sekretariat Negara CQ PPK GBK.
Nah, ini kami akan menegaskan.
Dan sebetulnya ini sudah berakhir waktu itu somasi kami di hari Jumat.
Tapi kemudian dengan beberapa pertimbangan hari ini kita lakukan.
Jadi bukan sebab yang lain, tapi memang kami persiapkan segala sesuatunya.
Saya kira itu.
Jadi kita bawa sekali lagi ini dalam rangka penyelamatan aset negara.
Bahwa sudah waktunya Hotel Sultan yang berdiri di 1 Gelora.
Kementerian Pertahanan Negara ini kembali kepada negara.
Selanjutnya dari kuasa hukum mungkin bisa melengkapi secara detail terkait dengan kasus hukum dan lain-lain.
Ya, makasih. Selamat siang semuanya.
Salam sehat ya, rekan-rekan wartawan media.
Sebenarnya sudah banyak ya yang kami sampaikan kepada rekan-rekan.
Di media juga sudah banyak diliput ya mengenai posisi hukumnya.
Tetapi mungkin saya hanya memberikan sedikit highlight, sedikit highlight.
Pertama adalah bahwa PT Indobuildco memiliki sertifikat hak guna bangunan.
Itu pertanyaannya adalah apakah berdasarkan jual beli? Enggak.
Apakah berdasarkan pembebasan tanah? Tidak.
Apakah berdasarkan tindakan-tindakan hukum lainnya yang dibenarkan menurut undang-undang untuk memperoleh sertifikat hak guna bangunan? Enggak.
Memiliki mendapatkan hak guna bangunan itu berdasarkan izin penggunaan tanah yang diberikan oleh Gubernur DKI pada saat itu, Ali Sadikin.
Jadi Indobilco nggak pernah beli tanah, Indobilco nggak pernah melakukan pembebasan tanah.
Tapi diizin oleh Gubernur.
Ali Sadikin di tahun 71.

Apakah dengan izin itu negara Bang Ali mengalihkan hak atas tanah kepada Indobuildco? Enggak.
Karena bunyi suratnya izin penggunaan selama 30 tahun.
Apakah Bang Ali mengalihkan, menjual, melepaskan, menghibahkan tanah itu kepada Indobuildco?
Enggak.
Nggak ada itu kata hibah, nggak ada itu kata jual beli, nggak ada itu kata tukar menukar, nggak ada.
Yang ada izin selama 30 tahun.
Nah, jadi itu patut digarisbawahi ya.
Pertanyaan yang paling mendasar, dari mana Indobuildco mendapatkan sertifikat hak guna bangunan?
Nah, kalau itu sudah clear ya, karena izin.
Izinnya 30 tahun.
Seharusnya dengan izin yang sudah berakhir 30 tahun.
Tapi diperpanjang lagi 20 tahun. Oke lah.
Kemudian diperpanjang lagi 20 tahun.
Tahun sudah habis.
Ya, saya sudah selesai. Gitu.
Jadi kalau rekan-rekan bertanya, silakan tanyakan ke Indobuildco.
Indobuildco mendapatkan HGB itu berdasarkan apa?
Jual beli, apakah jual beli?
Apakah membebaskan tanah?
Apakah mendapatkan warisan?
Atau mendapatkan hibah, enggak.
Diizinkan menggunakan tanah dan membangun hotel.
Nah, itu baseline-nya, dasar filosofinya.

Sehubungan dengan apa yang kita lakukan pada yang PPK.

Ini dalam rangka mengingatkan kembali Indobuildco.
Bahwa tanah ini adalah barang milik negara.
Izinnya sudah berakhir.
Izin penggunaannya sudah berakhir.
Bulan April dan Maret 2022.
Nah, kita dari pihak kuasa hukum.

Sudah mengirimkan surat kepada Indobuildco.
Bukan waktu yang pendek.
Kita sudah mengirimkan mulai dari bulan.
Ada berapa surat ya? Coba saya hitung dulu.
Bulan Juni tanggal 15 kita sudah kasih tahu.
Kita bilang HGB Anda berakhir.
Bulan Juli tanggal 7 kita juga sudah kasih tahu begitu.
Bahwa HGB Anda sudah berakhir.
Dan kita punya rencana induk.
Atas rencana induk atas tanah tersebut.
Sebenarnya atas PPK GBK tanah HPL nomor 1 keseluruhan.
Di dalamnya termasuk HGB 2627, HGB 2627.
Kita sudah kasih tahu.
Kita sudah kasih tahu, kita punya rencana induk. Gitu.
Kemudian kita juga sudah kirim lagi surat.
Gitu ya. Tanggal 7 Agustus.
Kemudian kita kirim surat lagi.
Tanggal 22 Agustus.
Kemudian kita sudah kirim surat lagi.
Tanggal 11 September.
Ada berapa surat tuh?
Untuk segera dikosongkan.
Kemudian kita sudah kirim surat lagi tanggal 13.
Nah, di tanggal 13 ini kita kasih batas waktu.
Jadi kalau kita bisa hitung surat yang kita kirimkan ke mereka.
Dari bulan Juni.
Kalau saya nggak salah hitung.
Nah, karena itu.
Tidak ada respon yang positif dari pihak Indobuildco.
Indobuildco baru menghubungi kami untuk bertemu itu minggu lalu.
Baru minggu lalu.
Untuk ngajak bertemu.
Ya sudah kita sampaikan.
Yang kami sampaikan adalah satu.
Bahwa Indobuildco itu memiliki hak atas tanah berdasarkan apa?
Pertanyaan sederhana aja.
Hibah? Enggak juga.
Itu pemecahan dari HGB nomor 20, Gelora.
Perolehan hak berdasarkan izin Gubernur DKI.
nomor seribu tujuh ratus empat puluh empat tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh satu
Untuk masa 30 tahun.
Nah, kita sampaikan.
Jadi itu posisi hukumnya.
Jadi kalau pihak Indobuildco minta dibebaskan lagi ini tanah.
BP3GBK bebaskan tanah kami.
kita sudah pernah membebaskan tahun seribu sembilan ratus lima puluh sembilan
Kemudian kalau kita keluarkan uang lagi.
Untuk membebaskan tanah seperti yang diminta Indobuildco.
Artinya apa tuh?
Bayarin tanah sendiri kan?
Banyak kasus tuh.
Kasus korupsi ya.
Tanah sendiri dibeli sendiri gitu ya.
Itu yang kita sampaikan.
Pihak Indobuildco juga menyampaikan.
Ya gimana kalau kerjasama nanti deh.
Antara pihak PPK GBK dengan Indobuildco.
Kita bikin kerjasama.
Yang kita sampaikan kepada pihak Indobuildco adalah.
Ini saya sampaikan karena pihak Indobilco juga sudah menyatakan.
Bahwa ada pertemuan.
Ya sudahlah.
Kita buka sekalian.
Yang kami sampaikan adalah.
Bahwa berdasarkan Peraturan Menteri Keuangan.
Kerjasama optimalisasi aset barang milik negara.
Harus dengan tender.
Jadi nggak bisa tunjuk-tunjuk langsung.
Kalau tunjuk-tunjuk langsung artinya bisa apa akibatnya?
Ya, bisa diproses oleh aparat penegak hukum kita semua.
Saya bicara gini aja.
Kalau kita kerjasama dengan Indobuildco langsung tanpa tender.
Masuk penjara kita semua nanti.
PMK berapa, Riz?
Kalau mau kerjasama ya kita ikut tender.
Dan itu harus sesuai dengan rencana induk PPKGBK.
Jadi itu yang kami sampaikan.
Waktu itu Bang Saur juga hadir pada kesempatan kali itu.
Nah, jadi kita minta.
Mungkin saja pada saat ini ada penghuni hotel.
Yang sudah komitmen gitu ya.
Selesaikan aja lah.
Peringatan kami berikutnya ke Indobuildco.
Bahwa segera kosongkanlah.
Kalau hal teknis kita bisa bicarakan.
Mungkin Bang Saur ada tambahan.
Jadi kawan-kawan sekalian.
Kalau tadi kawan-kawan melihat ada spanduk.
Kemudian ditegaskan dengan terang benderang.
Bahwa tanah ini.
Milik daripada Seknet.
Mengapa kami declare?
Supaya publik tahu semuanya.
Dan juga pers tahu.
Dari pemilik lahan.
Nah, oleh karena itu.
Melalui kesempatan yang sangat penting ini kami minta.
Menyelesaikan tanggung jawab.
Bebankan tanggung jawabnya.
Saya tidak perlu soal.
Dan juga yang sangat penting kawan-kawan sekalian,
Tanah itu sudah.
Apa namanya, ingkrah.
Bahkan saya harus katakan.
Tadi Pak Chandra sudah mengatakan haknya hanya 30 tahun.
Ketika sepihak memperpanjang 20 tahun.
Ada tiga terdakwa.
Pada saat itu.
Saudara Robert Jeffrey Lumempouw.
Yang kedua adalah Direktur.
Yaitu Indobilco Saudara Poncok Sutowo.
Dan satu lagi.
Atau saudara-saudara pers.
Kalau saudara tadi lihat.
Sekaligus juga ketika kompres dilakukan.
Di Menko Polhukam juga.
Dihadiri oleh Kapolri.
Dan juga Wakil Menteri Kumham.
Kalau ada barang siapa pun.
Ketika saya menyebutkan barang siapa pun.
Di tanah ex HGB 26.
Menduduki tanpa hak.
Ada unsur-unsur pidana khusus.
Tipikor yang ada di sana.
Nah, oleh karena itu.
Kami masih memberikan.
Kembali seperti penegasan kami.
Pada surat kami yang terakhir.
Yaitu tanggal 29.
Agar pemilik Indobuildco.
Mengosongkan tanah tersebut.
Kami katakan kepada publik ini.
Termasuk juga kami.
Berterima kasih kepada media.
Supaya setiap orang kemudian.
Dan juga menghargai.
Daripada perintah pengadilan.
Pengadilan tersebut, kawan-kawan sekalian.
Dan yang juga perlu saya tambahkan.
Dan semuanya ditolak.
Tetapi ada yang perlu kami highlight.
Yaitu tahun 2011.
Ya Pak Chandra ya.
Di mana diputuskan di sana.
Mengabulkan gugatan rekopensi untuk sebagian.
Menyatakan sah SK.
Kepala BPN nomor 165.
Strip 89 tanggal 15 Agustus tahun 1900.
Yang mengatakan bahwa.
HGB 2627 adalah.
Di bawah Kementerian Seknek atau CQ.
Daripada PLH GBK.
Dan yang paling penting kawan-kawan sekalian,
Menghukum PT Indobilco.
Untuk membayar kepada penggugat rekompensi.
Royalti penggunaan tanah HPL.
Atas nama penggugat.
Dalam rekonvensi serta bunga dan dendanya.
Dengan jumlah seluruhnya.
Sebesar 2.200.000.
Dolar. Jadi nanti kawan-kawan sekalian.
Ini telah dibayarkan pada tanggal 8 Desember.
Oleh PT Indobuildco.
Bahwa putusan daripada.
Telah dilaksanakan oleh PT Indobuildco.
Namun itu juga kami masih heran.
Masih ada upaya-upaya hukum yang masih dilakukan.
Nah, kami melihat bahwa upaya-upaya hukum ini adalah
Menurut saya bahwa.
Makna putusan itu adalah.
Pengertian daripada putusan itu adalah.
Daripada para pihak di dalam pengadilan.
Oleh putusan itu.
Berhenti di pengadilan negeri.
Kalau para pihak tidak banding.
Bisa berhenti di pengadilan tinggi.
Bisa berhenti di kasasi.
Tetapi juga ada upaya hukum luar biasa.
Kemudian di PK.
Nah, kami melihat.
Yang terus memakai.
Mencoba memakai instrumen hukum.
Katakanlah melakukan pelanggaran-pelanggaran hukum.
Pada saat ini itu sebabnya.
Seluruh putusan atau seluruh proses berperkara harus selesai.
Atas penghargaan kami kepada perintah daripada pengadilan.
Itulah hari ini setelah kami somasi.
Seperti dibilang oleh Pak Chandra berkali-kali.
Kami harus menghormati putusan pengadilan.
Agar jangan publik kemudian dirugikan.
Itu sebabnya hari ini kami buat spanduk deklarasi.
Bukan saja kepada pemilik Indobuildco.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
dan juga kepada pemerintah indonesia
Daripada hotel.

Sejenisnya, mungkin ada apartemen.
Atau ada orang yang mau menginap di sana.
Karena bukan tidak mungkin Anda berpotensi untuk dirugikan.
Kalau masih menggunakan hal tersebut.
Itu saya kira tambahan yang perlu kami katakan kepada kawan-kawan sekalian.
Sebagai pernyataan kami pada kesempatan ini.
Sekian dan terima kasih.
Saya kembali. Iya.
Jadi juga menambahkan sedikit saja.
Terkait tadi yang disampaikan mengenai.
Aturan terkait pemanfaatan barang milik negara.
Karena memang HPL satu Gelora.
Itu tercatat sebagai.

Jadi untuk peraturan terkait pemanfaatan asetnya.
Izin koreksi untuk nomornya, Bang.
Peraturan nomor 119.
Garis miring PMK.
Garis miring.
Tahun 2020 tentang pemanfaatan barang milik negara.
Saya pelan-pelan ya.
Peraturan Menteri Keuangan.
Garis miring PMK.
Garis miring 2000.
Barang milik negara.
Adalah barang milik.
Dengan pemasangan spanduk.
Aktivitas yang dilakukan oleh PPK.
GBK pada hari ini.
Juga tadi sempat.
Maksud dan tujuan.
Perwakilan PPK GBK.
Selaku Direktur Umum dan Pak Henry.
Selaku Direktur Keuangan.
Untuk meminta waktu.
Dengan perwakilan Indobuildco.
Dalam rangka menyampaikan.
Ya, saat ini masih kita ikuti bersama.
Konferensi pers yang disampaikan.
Oleh Pusat Pengelolaan.
Komplek Gelora Bung Karno atau PPK GBK.
Terkait pengosongan lahan.
Hotel Sultan, di mana konferensi pers.
Dihadiri oleh Direktur Utama PPK GBK.
Rahmadi beserta tim kuasa hukum.
Ada beberapa poin yang disampaikan.
Dalam konferensi pers ini di antaranya.
Terkait pengosongan sendiri.
Yang hari ini dilakukan.
Secara persuasif dengan pemandangan.
Atau pemasangan spanduk dan juga papan.
Selain itu, tim kuasa hukum juga.
Menyampaikan beberapa poin dan pertanyaan.
Di antaranya adalah terkait dari mana.
Pihak pengelola Hotel Sultan.
Memperoleh hak guna bangunan atau HGB.
Dan disebutkan juga.
Bahwa PT Indobuildco.
Selaku pengelola Hotel Sultan ini harus
Membayar kompensasi yang
Mencapai lebih dari 2 juta dolar Amerika Serikat.
Pada hari ini polisi.
Juga menerjunkan sebanyak 100 personel.
Untuk mengamankan proses pengosongan lahan.
Hotel Sultan dan upaya.
Pengosongan lahan oleh PPK GBK.
Ini dilakukan lantaran tenggat waktu.
Yang diberikan kepada PT Indobuildco.
Selaku pengelola PT.
Atau Hotel Sultan ini telah berakhir.
Kemensetneg juga telah menegaskan.
Bahwa pengambil alihan Blok 15.
Kawasan Gelora Bung Karno atau Hotel Sultan.
Ini telah didasari oleh putusan.
Mahkamah Agung yang berkekuatan.
Hukum tetap alias inkrah.
Sebelumnya juga pengadilan.
Tata Usaha Negara Jakarta.
Juga telah menolak gugatan Ponco Sutowo.
Selaku pengelola Hotel Sultan.
Terhadap Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Badan Pertanahan Nasional.
Terkait pengelolaan Hotel Sultan.